Dan jauhilah kami dari siksa api neraka.
Mbok ya sing hati-hati to, Uyun. Udah malam lagi ya. Bau banget di kamar mandi nih. Ih, makin bau nih.
Ini nih yang bikin bau nih. Ah, gila bener.
Itu nih. Ah.
Ngajak jahat, berani. Berani antum. Oh, aduh, buka hidung. Kok jadi keroyokan gini sih? Antum.
Buang sampahnya tuh di tong sampah.
Dan kayak lembek antum.
Kerja sampai hari, jalan aja lembek. Ah.
Antum tahu ane siapa?
Senior tingkat tinggi di mari.
Antum kalau maafnya yang sopan.
Urusan kentongan itu urusan gue.
Bukan urusan dia.
Ini bukan masalah kentongan.
Ini masalah lain lagi.
Ikan buk ya.
Kan bukan masalah kentongan.
Ikut gue sini lo, eh?
buk buk buk buk
Lu santri paling senior di sini.
Lu tindas semua yang junior-junior.
Hanya bercanda sama sohib ente biar akrab.
Gaya lo begitu.
Gue yang megang pasar kencing.
Diam.
Cekek aneh, Tat.
Ane mau di.
Perut itu boleh lapar.
Tapi iman kita itu harus kuat.
Kita ini orang yang beriman.
Jangan sampai iman kalian dikendalikan oleh makanan.
Jangan gara-gara perut.
Oleh amarah yang ada di dalam diri kalian.
Nauzubillah min zalik.
Kita ini orang yang beriman.
Jadi letakkan iman kita di hati.
Bukan di perut.
Sekarang udah waktunya makan.
Silahkan kalian makan.
Berani.
ini ada yang lagi
Males ah makan bareng mereka.
Bukan masalah males.
Kalau kita gak makan, disangkanya takut.
Harga diri gue yang megang pasar genjing jatuh.
Tapi gue tadi thank you ya.
Tapi sebelumnya gue cuci muka sama sikat gigi dulu ya.
Gila, cuci muka sikat gigi, mau makan pakai begitu segala.
Lu gulung tuh muka lu di air.
Gua tuh bukan anak sembarangan, Poy.
Gue dari kecil tuh biasa hidup bersih.
Luar dalam bersih dari kuman.
Bahasa kerennya steril, ya.
Ya, bentar ya.
Udah makan ditaker, nasinya dikit.
Ah, kampungan banget.
Makan aja pakai ngantri, kayak beli tiket pulang mudik aja.
Kelamaan, kelamaan, kelamaan.
Nasi gue.
Sama meja-meja lu sekalian.
Musa dari tadi juga ngantri loh, Om.
antri dengan tertib adalah lupa
Antri dengan tertib adalah bagian dari kesabaran, Om.
Kecil-kecil banyak ngomong.
Punya Musa buat Oma aja deh.
Agak tau malu.
Lagi.
Berat ya.
Yang tadi pendek, ini juga panjang. Kecil.
Lagu-laguan lu pakai bahasa Arab kayak ngerti aja artinya. Ya Allah, berkatilah rezeki yang Kau.
Berikan kepada kami dan jauhilah kami dari siksa api neraka. Amin. Lu bawa neraka lo.
Ya Allah. Mbak ya sing hati-hati to, Gun. Udah mau lagi ya. Bukan muhrim. Neraka lu.